Ya, baru saja kita dengar konferensi pers dari pertemuan kedua ketua umum partai politik.
Antara Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri dan usai tadi Prabowo meninggalkan Teuku Umar.
Megawati Soekarno Putri juga sedikit menyampaikan atau menjawab pertanyaan dari teman-teman media di sana.
Ya, sejak awal kami menegaskan bahwa pertemuan silaturahim antara Ibu Megawati Soekarno Putri dan Pak Prabowo.
Ini kan juga penuh dengan semangat persaudaraan. Terlebih pada seluruh proses ya, kesatupaduan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Prabowo kan sudah berlangsung cukup lama.
Dan ini juga menjadi harapan dari masyarakat itu sendiri.
Bagi para pemimpin untuk bertemu.
Maka dengan semangat persaudaraan itu Ibu Megawati Soekarno Putri kan mempersiapkan secara khusus.
Tadi kita lihat menu pembukanya itu bakwan.
Kata Mas Edi Prabowo, wah bawaannya luar biasa.
Bakwan ini kan perpaduan antara jagung, terigu, kemudian aneka bumbu-bumbuan, sayur mayur.
Semua disiapkan dengan baik sehingga menjadi begitu enak dirasa.
Karena itu memang resep khusus dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kemudian juga Pak Prabowo tadi disegarkan dengan mie Jawa.
Dan kemudian nasi goreng ala Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang resepnya juga sudah go public pada saat awal kampanye.
Jadi ini pertemuan penuh dengan semangat persaudaraan, persahabatan.
Dan inilah tradisi demokrasi yang harus kita bangun.
Tentang koalisi, Ibu Megawati Soekarno Putri tadi sudah menjelaskan.
Itu nanti ya fatsunya dibahas antara Bapak Presiden Jokowi, Kaji Maruf Amin.
Dengan seluruh partai politik koalisi Indonesia Kerja.
Ya, tentu saja Ibu Megawati Soekarno Putri dengan pengalaman yang begitu luas.
Asam garam politik yang begitu penuh dengan dinamika.
Tetapi semakin memperkuat kristalisasi ideologi komitmen terhadap NKRI, Pancasila.
Kebinekaan Indonesia itu akan memunculkan sebuah.
Rasa tanggung jawab untuk berbicara yang terbaik.
Kalau berbicara orang per orang, banyak yang ingin menjadi menteri.
Tetapi kita akan berbicara tentang bagaimana.
Desain pemerintahan ke depan, struktur kabinetnya yang menjabarkan.
Semangat Trisakti dari Bung Karno, baru kita berbicara tentang orang per orang.
Jadi berbicara tentang masalah bangsa dan negara terlebih.
Siapa yang akan membantu presiden, perlu kontemplasi, perlu perenungan yang mendalam.
Perlu pengecekan terhadap seluruh profiling dari calon-calon tersebut. Dan.

Presiden.

dan ibu mega menegaskan itu hak prerogatif dari presiden

Jadi itu kan Ibu Mega menceritakan sebelumnya.
Dan pada akhirnya kan Pak Jokowi langsung bertemu dengan Pak Prabowo.
Itu suasananya juga santai, tetapi menggambarkan persahabatan sebagai pemimpin.
Meskipun sikap politiknya berbeda.
Dan ini menunjukkan.
Bagaimana tradisi demokrasi kita.
Berakar kuat kepada semangat musyawarah itu.
Itu yang harus kita apresiasi bersama. Ini.
Ini yang di atas kan? Dan itu juga ditunjukkan oleh rakyat dalam pemilu yang jurisprudensi.
saya mengusir kartu bekas pemoplistan
Ya.
Salah.

ya tapi berkait hallusi internet

Ya, namanya sebuah sikap kan bisa saja disampaikan, tetapi terkait dengan koalisi. Menyaksikan.
Ini adalah sebagai bentuk respon dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang diwakili oleh Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Yang saat ini tengah menjawab sejumlah pertanyaan.
Yang dilontarkan oleh awak media terkait apa kemudian yang menjadi materi perbincangan.
Semua saat ini masih terus menerka-nerka.
Apakah memang ada kompromi politik dalam pertemuan yang dialas dengan
Pernyataan sebagai diplomasi makan siang ini dengan menu makan siang.
Nasi goreng dan bakwan jagung ini.
Nah, apakah kemudian bisa ditafsirkan ada pesan pesan yang tersirat dari pertemuan ini?
Kita akan coba ikuti lagi keterangan dari Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Tadi kan pertemuan silaturahim dan itu sudah direncanakan cukup lama.
Nah, sehingga tentu saja ya suasananya akan penuh keceriaan.
Bagaimana Pak Prabowo menceritakan itu ada gambar Bung Karno yang naik.
Kuda pada saat ibu kota Republik Indonesia berada di Yogyakarta.
Ya, semua berbicara dalam perspektif sejarah. Dan inilah yang kemudian juga.
Ibu berbicara tentang aspek-aspek kesehatan.
Ya, itu menunjukkan kualitas dari pemimpin-pemimpin kita, bagaimana mereka.
Betul-betul berbicara tentang bangsa dan negara.
Hal yang menarik memang tadi juga secara khusus memang antara Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Juga berbicara empat mata.
Bangsa dan negara, bukan untuk kepentingan-kepentingan jangka pendek.
Tadi kursinya ada 8 untuk makan siang tadi.
Ya, sejak awal kan namanya seluruh badan-badan negara itu kan juga punya tanggung jawab.
Pasca pemilu untuk membangun semua suasana agar kondusif.
Agar suasana betul-betul dapat membangun sebuah rasa ketentraman, tapi juga.
Jadi dengan demikian itu kan dilakukan setelah KPU menetapkan hasil suara pasangan calon.
Lakukan. Ya, apa? Kan juga punya agenda masing-masing.
Kami selalu diajarkan oleh Ibu Mega bahwa segala sesuatunya itu ada waktunya, segala sesuatunya.
Itu ada momentumnya, tetapi segala sesuatunya juga mengikuti aturan main.
Ya, kalau kita lihat anggota DPR terpilih dilantikkan pada tanggal 1 Oktober dan kemudian.
Presiden dilantik, Wakil dilantik pada tanggal 20 Oktober.
Setelah itu ada masa untuk pembentukan kabinet.
Nah, dengan demikian dalam
Sekarang itu untuk merancang bagaimana desain dan struktur kabinet ke depan.
Ya, dalam konteks seperti yang saya sampaikan tadi, setelah KPU menetapkan hasil perolehan suara.
Maka seluruh lembaga-lembaga negara menciptakan suasana yang positif.
Bahwa pemilu telah berjalan dengan aman dan tertib.
Jadi semua bergerak, ya, termasuk ke bawah, ya, secara horizontal, secara vertikal.
Bahwa kita belajar dari rakyat yang telah menunjukkan tradisi demokrasi dengan baik.
Itulah yang dilakukan oleh beliau.
Pak, berarti Pak BG tadi sebagai perwakilan sebagai negara atau sebagai kader? Oh bukan, ya kader itu kan.

Kader itu telah mengikuti program kaderisasi.
Nah, beliau kan tidak pernah mengikuti program
ya terus next
Ya, terus next. Berarti untuk PDI sendiri tidak bakal ada masalah apa mungkin misalkan Gerindra nantinya memang selama itu untuk.
selama itu untuk

Seluruh komponen bangsa itu bisa bertemu karena itulah ideologi kita.
Ibu Mega sudah menegaskan nggak ada koalisi, nggak ada oposisi.
Itu sistem politik yang kita.